Sekarang kita akan kembali untuk melihat lagi seperti apa dukungan dari keluarga untuk pasangan Cagup dan juga Cawagup DKI Jakarta.
Giliran keluarga dari pasangan nomor urut 3.
Ya, betul, ada istri Anies Baswedan, Ferry Farhati, dan istri Sandiaga Uno Nur Asia punya harapan tersendiri tentu saja untuk suami tercinta yang melaju di Pilkada DKI Jakarta.
Sejak awal, Anies Baswedan sudah meminta dukungan dari istri tercinta untuk mencalonkan diri menjadi orang nomor satu di ibu kota.
Dukungan penuh dibalut pesan diberikan kepada mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan itu.
Mas Anies itu orangnya sejak dulu memang orang yang selalu terlibat di publik ya, terlibat di masyarakat.
Ketika dia mendapat tawaran ini, dia melihat itu sebagai tanggung jawab.
Jadi buat saya juga tidak dalam posisi untuk bilang jangan.
Karena itu dia merasa itu sesuatu yang harus dikerjakan karena ada tanggung jawab yang diserahkan gitu kepada dia.
Selama itu menjaga nama baik keluarga, kita akan selalu.
Berbeda dengan keluarga Anies, keluarga Sandiaga Uno justru awalnya menentang keras rencananya terjun ke politik.
Namun Sandi berhasil meyakinkan seluruh keluarganya.
Sebelumnya, Sandi sudah lebih dulu dikenal sebagai pengusaha sukses.
Kalau Mpok Nur lebih suka Pak Sandi jadi pengusaha atau politisi, Mpok?
Beda ya, dua-duanya buat saya nggak masalah.
Selama Bang Sandi itu happy ya, di mana dia bisa memberikan.
Dedikasinya kepada dunia usaha dengan masyarakat.
Jadi memang sekarang sudah saatnya dia berbagi untuk masyarakat yang memang betul-betul membutuhkan sosok Bang Sandi.
Keluarga berharap pasangan ini menang dan bisa menunaikan janji-janjinya.
Nurina Malinda, CNN Indonesia.